Anggota Skuad Nusa Bangsa Paskibraka 2018 memiliki ceritanya masing-masing.
Dari rumah dan kehidupan pribadi.
Salah satunya Muhammad Aristiawan, anggota Paskibraka 2018 asal Banten.
Nama lengkap Muhammad Ari Setiawan, biasa dipanggil Ari.
Usia 17 tahun, sekolah di SMA Negeri 6 Kota Serang.
Pria berbadan tegap ini bersama 67 rekannya mengikuti karantina Paskibraka 2000.
Sejak pertengahan Juli lalu di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Ari, siswa kelas 2 SMA ini harus mengikuti proses pelatihan yang padat.
Demi tugas negara mengibarkan dan menurunkan sang saka merah putih.
Di hari kemerdekaan Indonesia ke-73 tahun.
Sebenarnya sih sebelumnya nggak pernah kepikiran buat jadi Paskibraka nasional.
Saya mikirnya cuma nanti bakal ngibarin di kota Serang.
Tapi alhamdulillah rezekinya lebih, jadi saya tetap semangat dan ini jadi motivasi tambahan.
Selain mengikuti ekstra kurikuler.
Paskibraka, Ari juga terkenal sebagai atlet cabang olahraga gulat Provinsi Banten.
Sebelumnya sih saya dari kelas 3 SMP udah ikut gulat.
Kalau prestasi saya baru bisa ngasih perak di tingkat provinsi.
Meski pembawaannya ceria, Ari menyembunyikan rasa rindu mendalam terhadap keluarganya di rumah.
Sehari-hari, bungsu dari enam bersaudara ini tinggal bersama ibu dan kakak-kakaknya.
Ayah Ari sudah tiada saat ia duduk di kelas 6 SD.
Di rumah, Ari kerap membantu ibunya mempersiapkan barang dagangan.
Berupa kue untuk dijual di kantin-kantin sekolah.
Ibunya setiap hari berdagang jajanan di area sekolah SD Negeri 1 Cipcok, Serang, Banten.
Pekerjaan ini dilakukan untuk menghidupi keluarga selepas ayah Ari tutup usia.
Namun kini Ari berhasil membuat bangga ibunya.
Lantaran berhasil masuk dalam barisan pasukan pengibar bendera pusaka di istana.
Pada hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia.
Kalau di sekolah ya ada kayak apa semacam main apa gitu ya, pulang sore.
Kalau pulang dari sini nih, dari SMA, pulang aja udah makan, sholat tuh dohor.
Akhirnya, tuntas sudah tugas Ari sebagai tim Paskibraka 2000.
Ari yang bergabung bersama tim bangsa bertugas menurunkan bendera pusaka pada Jumat sore.
Menjadi pegawai negeri di bidang imigrasi.
Ia berharap bisa menangani kasus imigran gelap di Indonesia.